Ternyata kamu yang bikin terminal jadi bau.
Belum selesai, Kang.
Kang, celana saya belum diresleting, Kang.
Belum dikancing.
Kan ada toilet.
Kenapa nggak di toilet?
Udah nggak tahan, Kang.
Yang rekrut orang baru buat di pasar.
Bukan Kang Komar.
Perintah Kang Mus.
Kenapa kamu minta ke Kang Murad?
Bukan ke Kang Komar atau saya.
Perintah Kang Emus.
Kang Mus sudah nggak percaya sama Kang Komar.
Udah gak percaya sama saya?
Kenapa helmnya masih dipakai?
Kamu ke motor duluan.
Aku mau ke Iwan sebentar.
Kang Komar ke mana?
Mau kamu laporin ke Kang Mus?
Bukan urusan saya.
Waktunya nagih iuran.
Kemarin Akang nggak narik iuran 3 hari, sekarang dirapel.
Enggak, bayar hari ini aja.
Yang kemarin gratis.
Kalau maksa mau bayar, boleh aja.
Saya pilih yang nggak usah bayar aja.
Mau ngasih buah juga?
Kamu mau buah juga?
Kita ke sini buat nagih iuran, bukan buat minta buah.

Iuran yang 3 hari kemarin gratis.
Kamu kalau nggak ada yang nanya jangan jawab.
Kamu lagi bahagia?
Kamu lagi bahagia?
Lagi bahagia, tapi Amin mah enggak.
Kamu denger gak Amin ngomong?
Terus Imas harus gimana?
Mus dari tadi di sini.
Kok barusan saya nggak lihat?
Baju koko saya yang baru udah disetrika.
Hari ini ada rencana keluar?
Nggak tahu mau ke mana.
Kayak lagi ada masalah.
Memangnya kelihatan kalau saya lagi ada masalah?
Kalau kamu gak mau cerita, gak apa-apa.
Kalau kamu mau pergi, mau jalan-jalan, yaudah sana.
HP kamu aktif terus.
Biar kalau saya ada perlu bisa ditelepon.
Baju koko yang Akang beli kemarin buat Lebaran?
Mungkin bisa langsung pakai buat Jumatan, bukan buat Lebaran.
Kok Esi nggak dibeliin?
Apalah, hijab, kerudung.
Kamu kan bisa pergi sendiri.
Pengennya dibeliin sama Akang.
Tau-tau akang beliin Esi hijab.
Kerudung atau apalah.
Hati-hati di jalan.
Mau tanya, tahu alamat ini nggak?
Ini mah deket, jalan juga bisa.
Nanti Teteh lurus aja ke sana.
Setelah stopan Teteh belok.
Terima kasih, Teh.
Cari dompet saya.
Uangnya sih cuma 25 ribu.
Masalahnya ada KTP saya juga.
Eh, Kang Uyan.
Ini si Tete ini dompetnya hilang.
Jatuh atau kecopetan?
Udah, tapi nggak ketemu.
Kalau jatuh ditemuin orang.
Gak usah berharap kembali.
Uang gak banyak sama KTP.
Kamu butuh surat keterangan.
Buat bikin KTP baru.
Paling 10 menit dari sini.
Saya mah orangnya jongjon.
Banyak waktu senggang.
Saya nganter ke kantor polisi dulu.
Ibu mertua saya juga.
Bapak mau ikut?
Lebaran dinas nggak libur?
Kalau nggak salah ada yang bantuin kamu.
Saya belum kenalan.
Kenalin atuh sama saya.
Sekarang mah belum.
Tapi setelah diingat-ingat.
Saya juga sempat naksir.
Dia cuma nganggap temen aja.
Gak mau jadi pacar.
Makanya kenalin sama saya.
Siapa tahu dia mau sama saya.

siapa tau dia mau sama saya

Sekarang mah nggak bisa.
Yaudah, kapan-kapan kita kontak lagi.
Bukan lelenya yang pusing.
Lele saya banyak yang mati, Kang.
Pasti kamu pusing.
Sama yang lainnya gimana?
Nggak ada yang ikut pusing.
Masa bodoh aja.
Kenapa pakai payung?
Panas, Kang. Takut kulit saya kebakar.
Kalau udah angus gitu mah gak usah takut kebakar.
Ternyata kamu yang bikin terminal jadi bau.
Belum selesai, Kang.
Celana saya belum diresleting, Kang.
Belum dikancing.
Kan ada toilet.
Kenapa nggak di toilet?
Udah nggak tahan, Kak.
Yang suka bikin terminal jadi bau.
Udah tua, tapi kelakuannya masih seperti bayi.
Suka pipis sembarangan.
Terima kasih, Kang Mus.
Masih kenal saya?
Saya mah udah biasa dilupakan.
Jangan panggil om atuh.
Saya mah masih muda.
Seumuran sama Ubed.
Panggil aja kakak.
Kenal sama Kak Ubed?
Kan kita ketemunya di tempat Ubed jualan cilok.
Kan tadi saya udah bilang.
Saya mah udah biasa dilupakan.
Kakang belum tahu nama saya.
Kirain teh udah tahu nama saya.
Waktu ketemu di tempat Ubed jualan cilok.
Kita belum kenalan.
Cocok dilihat dari mananya?
Kakak bisa aja.
Masih mau jalan?
Tempat yang lain.
Saya mau beliin kejutan buat istri saya.
Mau beliin sesuatu.
Sepatu buat keundangan, Kang.
Sepatu buat keundangan.
Terima kasih ya atas idenya.
Harusnya saya yang terima kasih.
Terima kasih buat apa?
Sudah dipakai sama Akang, padahal.
Apalagi dipikirin serius.
Ah, bisa aja.
Maaf, saya harus pergi, ada urusan.
Terima kasih udah mau ngasih nomor teleponnya.

saya gak ada

sepatuh buat istri pak
Kejutan buat siapa?
Kira-kira si Saeb ke mana ya?
Kalau nggak lagi stres mah.
Ke mana aja gak apa-apa.

Temen apa baru kenal?
Mas ngantuk, mau tidur lagi.
Saya mah takutnya si Saeb itu bunuh diri.
Tidur di rel kereta api.
Atau terjun bebas ke Sungai Cikapundung.

Tadi ada yang bunuh diri di sini.
Kurang tahu, Pak.
Terima kasih, Pak.
Tadi di sini ada yang bunuh diri.
Nggak ada beritanya.
Terima kasih, Bu.
Kalau Saeb stres?
Bukannya dari dulu dia stres.
Anggap aja yang dulu dia itu normal.
Sekarang dia stres.
Dia merasa kehilangan teman temannya.
Dia juga merasa kehilangan anak buahnya.
Terus sekarang dia di mana?
Nah, itu dia.
Sekarang Saeb nggak ada.
Saya sama Junaidi lagi nyari nyari dia.
Kalau udah ketemu.
Atau kalau udah ada kabar lain.
Kasih tahu aku.
Thank you.

sampai jumpa di video selanjutnya

Sih. Iya, Bos. Gimana, Komar? Lagi sakit gigi katanya. Itu bukan urusan saya.
Bagaimana pandangan dia terhadap muslihat sekarang? Masih memuja?
Karena Kang Komar merasa nggak dianggap.
Waktu ada orang baru di pasar, dia nggak tahu apa-apa.
Kalau ke Dik Dik, kayaknya Kang Komar makin gak suka.
Soalnya orang baru itu dik dik yang ngurus.
Gimana Iwan, Joni, dan Jupri?
Kalau Jupri udah jelas merasa sakit hati sama Kang Mus.
Kalau Iwan sama Joni belum merasa sakit hati, baru kecewa.
Jelaskan definisi atau perbedaan antara sakit hati dengan kecewa.
Udah pernah ngerasain.
Ya sudah, gak usah kamu jelasin.
Ini Esi atau Edo?
Waktu saya manggil Esi, kenapa yang jawab Edo?
Siapa yang jawab?
Tadi waktu saya manggil Esi, kenapa yang jawab Edo?
Tadi waktu saya manggil Esi, kenapa Ce Edoh jawab Kang Mus?
Itu bukan jawab.
Kita sudah gagal menggoyang dik dik.
Dan melemahkan muslihat lewat Imas.
Sekarang kita fokus ke Komar.
Ya udah kalau gitu Ce Edo pamit dulu.
Tolong sekalian tutup pintunya.
jangan lupa untuk berlangganan

Jangan ninggalin emak atuh, Esi.
Kamu mau pipis juga?
Kita mah santai we atuh.
Mama cepat.
Mama sama Nini malah santai.
Kan udah sampai rumah.
Tinggal buka pintu terus pipis.
Pan Ceu Edo belum pulang.
Ih, Bapak apaan sih?
Oh.
Untung kamu nggak pakai motor.
Pulang ke rumahnya.
Ditemenin Junaidi.
Stresnya separah apa?
Memprihatinkan lah pokoknya.
Biarin aja lah.
Kok kamu gitu?
Tadi ditelepon, katanya ada teman kamu yang mau kenalan sama aku. Siapa namanya?
Gak usah lah.
Orangnya nggak lebih ganteng dibanding aku.
Emangnya kalau kenalan harus sama yang lebih ganteng dari kamu?
Sebetulnya persoalannya bukan itu.
Salam buat Amin dari aku.
Bukannya mau mandi?
Sana cepet atuh mandi.
Nanti mau ngasih kejutan dulu.
Bukan terkejut, kaget.
Terkejut sama kaget sama aja.
Ini kejutan yang sebenarnya.

proven saya gak penuh itu
Suka. Cobain.
Itu karena baru.
Tapi kalau udah dipakai.
Lama-lama jadi pas.
Gimana bisa dipake?
Muat aja enggak.
Ukuran sepatu istri kamu sendiri.
Itu udah ukurannya, Mak.
39. Tapi kekecilan, Kang.
Kamu sekarang lebih montok.
Dibanding setahun yang lalu.
Jadinya sepatu yang harusnya pas.
Tapi kalau dipakai emak pas.
Sampai jumpa lagi.